Kenapa lu gak mampu beli sendiri?
Sampai harus nyolong punya orang lain, ah?
Acara Rara berantakan.
Dulu.
Banget ya.
Biar beta saja yang ngomong sama Nona Rara.
Tenang saja, aman kawan.
Nadif, kembar.
Nona, jadi selama ini.
Kan warga negara IPA dan IPS ini selalu berseteru toh.
Tapi malam ini karena adalah hari spesial Nona Rara.
Katorang sebagai warga negara IPS.
Akan kasih sedikit kejutan buat Nona Rara.
Mantul, mantap betul.
Mantap betul.
Sengil cuka Hamidah.
Bukannya lo udah ngucapin ya kemarin?
Selamat ulang tahun ya, Ra.
Nih, kasih masuk Ardi.
Kado dari gue buat lo.
Harus sekarang banget nih.
Soalnya gue pengen lihat reaksi lo.
Isi kadonya itu super super spesial.
Ardi, lo serius ngadoin gue ini?
Ini spesial banget.
Season greeting saya ini tuh menuju awal tahun.
Itu susah banget Ardi PO.
Makasih banyak loh.
Rara Dwi aja.
Lo mau kan jadi pacar gue?
Beraninya lo nuker kado gua?
Lu kalau mau bersaing tuh jangan jadi pengecut.
Aduh.
Kalian nih berdua cuma bisa ngerusak ulang tahunnya Rara.
Kamu juga Aldino.
Kamu gak bisa jaga teman-teman kamu.
Kenapa lu gak mampu beli sendiri?
Sampai harus nyolong punya orang lain, ha?
Gue gak paham.
Gara-gara lo emosi mukul gua.
Acara Rara berantakan.
Lu gak lihat nih?
Gak mungkin kado gue tiba-tiba jadi bunga.
Kalau bukan lo Ranti.
Gue tau banget Rara tuh alergi sama bunga.
Jadi gue gak mungkin ngaduin dia bunga.
Segitu cemburunya lo sampai buat haluan kayak gini.
Lihat mantan lo yang masih lo suka itu dideketin sama cowok lain.
Ada yang bisa bahagiain Rara.
Lu gak tau diri, Adis.
Gue susah.
Lo tuh kenapa sih?
Ini berdua gara-gara kalian.
Ibu kecewa sama kalian.
Ayam macam mana sih ini?
Baru ditinggal 10 menit.